Juga dirasakan oleh seorang pasien di Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur. Wanita yang merupakan warga Desa Jetis terkulai dalam kondisi kritis di dalam mobil Selasa siang. Ia bersama keluarganya terpaksa antre membeli oksigen di sebuah toko peralatan medis di Jalan Brawijaya, Kota Mojokerto. Hal ini dilakukan karena pasien telah ditolak 5 rumah sakit di Mojokerto dengan alasan penuh. Nah, sudah gini ya. Sudah berapa jam tadi nyarinya itu? Nyari Ya mulai 5.30 loh, saya putar-putar ke rumah sakit sampai informasi ke Mojosari katanya penuh gitu ya. Ada berapa rumah sakit yang sudah dikunjungi tadi, Pak? Ini Mojokerto ini semua. Ada 5. Di Bogor, Jawa Barat, sekitar 100 tabung oksigen besar bantuan pemerintah Selasa dini hari didistribusikan Satgas COVID-19 usai tiba di posko darurat Gedung Wanita.
Kota Bogor, Jawa Barat. Tabung-tabung oksigen itu didistribusikan ke sejumlah rumah sakit yang kekurangan stok oksigen, di antaranya Rumah Sakit Umi dan RSLP. Kami bergerak cepat, akhirnya bisa dibantu oleh Pak Menteri Kesehatan dan Menteri BUMN. Jadi Krakatau Steel siap untuk memberikan bantuan ya 100 tabung besar oksigen.
Jadi kami kirim tadi truk ke sana dari Pol PP.
Di Kota Bogor, lonjakan jumlah pasien membuat rumah sakit rujukan.
Mengalami kekurangan oksigen.
Tim Liputan, CNN Indonesia.